PT KAI Komuter Jabodetabek atau KCJ.
Kembali melanjutkan program pengadaan kereta rel listrik.
Yang rutin berlangsung tiap tahun sejak 2009.
Tahun ini KCJ akan mendatangkan 60 unit KRL dari Jepang.
Mengatakan pada pengiriman pertama hari ini,
Dari 60 unit KRL tiba di Pelabuhan Tanjung Priok.
Tahun ini KCJ mendatangkan KRL seri 6000.
Dari Tokyo Metro Jepang.
KRL yang tiba hari ini akan beroperasi dengan formasi 10 kereta.
Sebagaimana formasi awalnya dari Jepang.
Ini sejalan dengan program KCJ menambah rangkaian KRL.
Dengan formasi 10 dan 12 kereta.
Untuk meningkatkan kapasitas angkutan.
Untuk tahun 2016, KCJ menargetkan dapat melayani 280.
Dari realisasi penumpang tahun.
2015.
Berikut adalah jumlah pengadaan KRL oleh PT KAI Komuter Jabodetabek.
Sejak tahun 2009.
Kita lihat bersama data di Plasma.
Dan ini adalah tren pengadaan KRL.
Sumbernya dari KAI Komuter Jabodetabek.
Anda lihat angkanya sangat mengalami peningkatan signifikan.
Kita lihat KRL pada tahun 2009 ada 8 unit.
Kemudian meningkat sangat fantastis pertumbuhannya dari tahun.
Ke tahun 2010 menjadi 210 unit KRL.
Kemudian sedikit turun di 2011 menjadi 100 KRL.
Adalah tahun 2012 menjadi 90 unit KRL.
Dan ke slide selanjutnya kita lihat.
Ini adalah pengadaan KRL.
Selanjutnya ini adalah tren.
Ternyata mengalami penurunan, kita lihat.
Untuk tahun 2013 180 unit.
Turun tipis di 2014 menjadi 176 unit.
Dan semakin turun di 2015 120 unit.
Dan 2016 di 60 unit.
Dan sudah tiba saatnya tampaknya beberapa dari 60 unit tersebut.